Mobil yang dikendarai oleh Haris Prasetyo dan Farida Eko Rianti ini tiba-tiba berhenti di tengah jalan raya Letjen Sutoyo, Kota Kediri, Senin sore.
Saat didatangi warga, keduanya diketahui sudah dalam kondisi tidak sadarkan diri.
Warga dibantu petugas kepolisian langsung mengevakuasi mobil ke pinggir jalan.
Menurut saksi mata, awalnya mobil bernomor polisi AD 7493 PA ini berjalan pelan dan sempat berhenti di tengah jalan hingga 3 kali.
Pengguna jalan yang berada di belakangnya bahkan sempat membunyikan klakson, namun tidak direspon.
Mobil itu berhenti pertama, terus kedua berhenti lagi.
Terus mobil belakangnya ngebel-ngebel din din din din, nggak jalan-jalan, terus turun sopirnya belakangnya, terus dilihat.
Sopirnya takut lari, terus saya lari ke situ, saya lihat dari kaca, dia udah kejang-kejang.
Sementara itu, dari hasil pemeriksaan medis, dugaan awal kedua orang ini keracunan minuman jus buah yang baru mereka konsumsi.
Sementara dugaan awal dari dokter adalah karena keracunan. Ya, keracunan.
Dan sampelnya sudah kita ambil.
Kepolisian masih memeriksa dua orang tersebut.
Dan petugas juga mengambil sampel minuman yang dikonsumsi untuk dicek di laboratorium.
Yosebio Novianto, Kediri.